Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa CNN Indonesia?
Semoga Anda senantiasa sehat dan selalu berada dalam lindungan Allah Azza wa Jalla.
Senang sekali saya Mladia Rahma kembali hadir menjumpai Anda.
Dalam program Gapai Kemuliaan.
Seperti biasa tidak sendiri, sudah hadir di studio bersama saya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Cerah ceria sekali hari ini, Ahilman.
Alhamdulillah, semoga secerah hati ini dan secerah kehidupan kita semua.
Dan tetap semangat untuk menuntut ilmu ya, Ahilman ya.
Nah, Ahilman, hari ini kita akan membahas tema yang sebenarnya ini menjadi fenomena.
Yang belakangan tuh populer.
Yakni jalan hijrah.
Nah, bagi Anda pemirsa yang juga memiliki pertanyaan.
Anda bisa menyampaikan pertanyaan Anda melalui email yang tertera di layar kaca.
Kalau orang gampang sekali ya sekarang.
Oh, si Fulan sudah hijrah, si Fulana sudah hijrah, alhamdulillah.
Tapi sebenarnya makna definisi kata hijrah itu apa sih?
Iya, secara bahasa ada empat makna dari kata hijrah itu.
Hijrah itu artinya melangkah.
Yang kedua, hijrah itu artinya berpindah.
Yang keempat, hijrah itu artinya berubah.
Dan yang keempat, yang ketiga tadi ya.
Dan yang keempat artinya meninggalkan.
Melangkah, berpindah, berubah, meninggalkan.
Yang pertama, hijrah itu artinya melangkah.
Melangkah dari satu tempat ke tempat yang lain.
Tentunya dari satu keadaan yang tidak baik kepada keadaan yang lebih baik.
Saya di rumah.
Kemudian ketika azan berkumandang.
Saya segera berangkat ke masjid.
Maka langkahnya itu adalah langkah hijrah.
Langkah untuk bisa mendapatkan kebaikan.
Saya mager, malas gerak.
Di kosan, di rumah.
Gak mau ikut taklim.
Tapi tiba-tiba ada ajakan ke saya untuk ikut taklim.
Maka saya melangkah dari rumah, dari kosan.
Menuju ke tempat taklim.
Maka langkahnya disebut hijrah.
Karena ada kebaikan yang akan kita dapatkan.
Dari langkah yang kita hadirkan. Makanya Rasul.
Yang kedua, hijrah itu berpindah.
Jadi berpindah tempat.
Dari tempat yang tidak baik.
Kepada tempat yang lebih baik.
Dari tempat yang sulit menemukan kebaikan.
Kepada tempat yang lebih dekat dengan kebaikan.
Dan inilah hijrah yang dilakukan.
Hijrah dari Mekah ke Madinah.
Di Mekah itu Nabi mendapatkan kondisi yang sulit untuk berdakwah.
Di Mekah itu Nabi mendapatkan kondisi yang tertekan.
Untuk menghadirkan kebaikan.
Maka Allah perintahkan Nabi hijrah ke kota Madinah.
Yang berharap ketika hijrah di Madinah itu.
Ada kemudahan dari dakwah yang dihadirkan.
Maka hijrah tempat.
Di satu tempat pindah ke tempat yang lain.
di pekerjaan yang lainnya
di tempat yang lainnya
Yang satu ke pekerjaan yang lain.
tapi tujuannya untuk kebaikan
Tujuannya untuk mendapatkan kebaikan.
Nah, yang ketiga, hijrah itu berubah.
Merubah kebiasaan buruk kita pada kebiasaan baik.
Memperbaiki diri kita dari kondisi yang tidak baik.
Kepada kondisi yang lebih baik.
Dan yang keempat ini puncaknya.
Hijrah itu apa?
Meninggalkan sesuatu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hijrah itu meninggalkan segala sesuatu yang dilarang oleh Allah.
Jadi kalau kita tahu ini dilarang.
Kita tahu ini tidak boleh.
Kemudian kita tinggalkan.
Maka proses meninggalkan itu namanya hijrah.
Nah, secara jenis.
Ada dua hijrah itu.
Satu ada hijrah makaniyah.
Yang kedua ada hijrah maknawiyah.
Hijrah makaniyah itu hijrah tempat.
Fisik ya, terlihat.
Dan ini sudah selesai.
Jadi pasca hijrahnya Nabi.
Gak ada hijrah lagi.
Tetapi kita bisa mengambil maknanya.
Nah, ada orang yang sekarang gak baik.
Yang kurang baik lebih baik.
Itu namanya hijrah ma'nawiyah.
Makna hijrahnya ada.
Karena kita ingin mendapatkan kebaikan dalam hidup.
Jadi hakikatnya hijrah itu banyak definisinya.
Tadi maknawiyah juga ya.
Sekarang yang mungkin banyak orang.
Nah, hijrah ini kan kaitannya juga dengan menjemput hidayah ya.
Kalau saya memahami.
Seperti itu, Ahilman.
Karena maksudnya ketika kita memutuskan untuk tadi.
Meninggalkan atau berubah menjadi lebih baik.
Itu tidak lepas dari hidayah dari Allah.
Saya itu punya.
Kalau hidayah itu kan mungkin ada di sekeliling kita.
Tapi kadang-kadang manusianya nggak peka.
Nah, bagaimana cara kita untuk menangkap hidayah Allah itu?
Supaya lebih mudah dalam berhijrah. Iya.
Di antara nikmat yang besar.
Yang Allah berikan kepada seorang hamba adalah.
Nah, nanti ada lagi yang lebih besar lagi.
Nikmat hidayah at-taufiq.
Jadi nikmat hidayah taufik.
Dia bukan hanya diberikan petunjuk.
Tapi dia diberikan jalan.
Untuk menjemput petunjuk itu.
Tadi Mbak Bila nanya.
Apakah setiap kita diberikan hidayah?
Setiap orang itu diberikan hidayah.
Apakah dia mau menjemput hidayah itu atau tidak?
Apakah dia mau membuka jalan?
Daripada hidayah itu atau tidak gitu.
Kalau kita kembali kepada.
Ketika kita dalam kandungan ibunda kita dulu, dulu.
Kita semua dihembuskan ruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan ketika itu kita ditanya oleh Allah sebenarnya.
Sekaligus pertanyaan yang menjadi saksi dan sumpah kita.
Allah bertanya kepada kita.
Apakah engkau mengakui bahwa aku adalah Tuhan kamu sekalian?
Dan dulu kita semua menjawab.
Tentu ya Allah kami bersaksi.
Bahwa Engkau adalah Tuhan kami.
Setiap orang itu dilahirkan dalam keadaan fitrah.
Dalam keadaan suci.
Nah, dalam perjalanannya.
Tentu dia menemukan berbagai macam.
Nah, dalam proses menghadapi dinamika itu.
Maka dia butuh hidayah.
Nah, ada yang menjemputnya.
Ada yang mengelakkannya.
Nah, hijrah adalah satu proses.
Yang bisa kita hadirkan untuk melangkah pada kebaikan.
Bahwa setiap dari kita pasti pernah punya salah.
Setiap dari kita pasti pernah punya kesalahan.
Setiap dari kita juga pernah punya kehilafan.
Untuk menemukan kebaikan dari kesalahan yang pernah kita lakukan.
Prosesnya disebut dengan hijrah.
Nanti ujungnya taubat.
Nanti ujungnya lagi istiqomah.
Walaupun kan kalau zaman.
Ya mungkin bukan zaman dulu ya.
Kan kalau sekarang bahasa trennya tuh hijrah.
Kalau zaman-zaman sebelum ini mungkin ada taubat.
Ya secara makna kan berbeda.
Taubat artinya kembali.
Hijrah artinya tadi melangkah.
Atau memperbaiki diri pada kebaikan gitu.
Nah, ini kan dua hal yang tentu harus dihadirkan.
Kalau saya melihatnya ini proses.
Mungkin untuk bertobat orang pelan pelan gitu.
Nah, caranya adalah hijrah sebagai jalan.
Untuk bisa menemukan perbaikan itu.
Nah, pertanyaan saya mungkin, Ahilman.
Itu tadi ya, ketika hidayah sudah datang.
Dan kita tergerak untuk menjemputnya.
Sebenarnya kan ada keinginan mungkin ya.
Untuk itu tadi.
Sami'na wa atho'na gitu misalnya saya mengikuti.
Tapi kadang-kadang itu kan godaan itu luar biasa.
Setan itu pasti akan terus mempengaruhi.
Nggak usah lah gitu segala macam.
Jadi kiat seseorang untuk oke mantap.
Berhijrah itu apa yang perlu dilakukan?
Di dalam Al-Quran.
Tepatnya di surat Al-Baqarah ayat 280.
Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman.
Ulaika yarjuna rahmatallah.
Perhatikan kalimat ini.
Sesungguhnya orang yang beriman.
Dan orang yang berhijrah.
Dan orang yang berjihad di jalan Allah.
Mereka mengharapkan rahmat kasih sayang Allah.
Satu, berarti.
orang itu makin yakin dia kepada allah
maka dia berharapkan rahmat kasih sayang allah
Makin yakin dia kepada Allah.
Makin yakin dia terhadap janji Allah.
Makin yakin dia dalam mengarungi hidupnya untuk Allah.
Maka makin dia serius untuk menjalani kehidupan dengan lebih baik.
Bagaimana caranya agar hijrah kita ini
Tracknya betul gitu.
Yakinnya dia kepada Allah yang harus dikuatkan.
Nah, nanti kalau imannya sudah kuat nih.
Kan hijrah tuh pasti ada godaan.
Ya, nanti.
Nanti kita bahas lagi.
Tahu aja kita harus break dulu. Ahilman, baik pemirsa, jangan ke mana-mana, kami akan kembali sesaat lagi. Ya pemirsa, terima kasih Anda masih
Menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Jalan Hijrah. Ahilman tadi sempat disinggung tuh. Hijrah itu kan ya susah-susah gampang begitu. Ada bahkan.
Yang beranggapan kalau ah saya hijrah kok kayaknya hidup saya makin susah. Nah, mindset mindset atau pemikiran seperti ini tuh bagaimana ya kita harus menyikapinya? Iya, justru begini.
Baginda Nabi itu, Masya Allah. Satu ketika beliau
Dan yang kedua istrinya Siti Khadijah alaihissalam.
Tapi apa yang terjadi?
Ketika tantangan dakwah makin kuat, Nabi kehilangan dua orang yang dicintai ini.
Jadi dua orang ini yang selama ini membela Nabi bersama dengan Nabi.
Tapi kemudian Allah panggil usia orang yang dicintai oleh Nabi ini.
Maka tahun-tahun itu disebut dengan Amul Huzni, tahun kesedihan. Amul Huzni. Tahun kesedihan.
Nah, maka kemudian Allah Subhanahu wa taala singkat cerita memberikan hadiah kepada Nabi.
Satu peristiwa namanya Isra Mi'raj.
Nabi diperjalankan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa.
Kemudian Nabi diangkat dari Aqsa ke Sidratul Muntaha.
Ya, sepulang dari sana Nabi mendapatkan hadiah kira-kira.
Sholat sebagai jawaban dari setiap kegelisahan yang beliau dapatkan.
Kira-kira begitu singkat ceritanya.
Nah, kemudian Nabi.
Diperintahkan untuk berhijrah ke satu tempat.
Tapi apa yang terjadi?
Ketika sampai di Taif, Nabi mendapatkan perlakuan yang jauh lebih parah daripada orang-orang Mekah.
Nabi dilempari batu, dicaci maki, dihina.
Sampai kemudian Nabi kembali lagi ke kota Mekah.
Nah, dalam keadaan yang begitu genting luar biasa.
Maka Nabi memilih untuk sepertinya ini tempat tidak kondusif untuk bisa mendukung dakwahnya Nabi.
Maka Nabi kemudian mengutus.
Salah seorang sahabatnya bernama Mus'ab bin Umair.
Untuk berangkat ke kota Yasrib.
Yang kemudian namanya jadi Madinah sekarang.
Ya, jadi Mus'ab bin Umair itu adalah sahabat Nabi, duta besar pertama dalam Islam.
Yang dikirim oleh Nabi ke kota Madinah.
Orangnya ganteng, tampan, keren lah pokoknya pinter.
Nah, setahun sebelumnya untuk memastikan bahwa tempat Nabi di Madinah itu aman dan aman dan nyaman gitu.
Nah, maka Nabi di Mekah menyusun strategi.
Gimana caranya ketika nanti berhijrah.
Untuk mengelabui para musuh.
Nabi menggantikan tempat tidurnya oleh Ali bin Abi Thalib.
Kemudian Nabi berangkat bersama dengan Abu Bakar.
Kalau ke Madinah biasanya lewat kanan gitu ya.
Nabi cari strategi yang orang tuh gak tahu.
Berangkat malam-malam hari.
Lewat jalur yang mungkin tidak biasa.
Ditemani oleh sahabatnya Abu Bakar dan seterusnya dan seterusnya.
Sampai singkat cerita Nabi hijrah ke Madinah.
Sampai kemudian peradaban Islam berkembang luar biasa.
Kadang orang itu butuh.
Menemukan titik di mana dia.
Merasakan ada kehampaan dalam hidupnya.
Sehingga dia akan berpikir bahwa jalan hijrah adalah jalan yang harus dia tempuh.
Makanya harus ada punya alasan.
Orang kalau nggak punya alasan dalam hijrah.
Dia akan nanti akan lost gitu.
Tapi kalau dia punya alasan.
Misalnya dia pernah sulit, terpuruk, terjatuh, down.
Dan titik itu menurut saya adalah titik terindah dalam hidup.
Makanya kalau ada orang yang hari ini.
Sedang merasakan titik terendah dalam hidupnya.
Sedang susah, sedang sulit.
Ketika engkau dibanting.
Siap-siap engkau akan terpelanting.
Jadi sabar terus jalani.
Ketika sudah punya latar belakang itu.
Berarti kan berangkat dari niat.
Nah, ketika niatnya berjalan.
Maka butuh strategi.
Nabi tadi pakai strategi kan.
Tempat tidurnya digantikan oleh Ali bin Abi Thalib.
Jalannya bukan jalan yang biasa, gitu kan?
Kemudian Nabi juga bersembunyi di Gua Hiro dan seterusnya dan seterusnya.
Nah, ini kan strategi.
Maka jawabannya ketika hijrah butuh strategi.
Tambahin ilmunya gitu kan.
Yang ketiga, ada teman.
Tadi Nabi hijrah sendiri atau ada temannya?
Ada temannya, disertai minimal satu.
Walaupun ada sahabat lain juga yang sudah berangkat.
Tapi Nabi ada teman.
Makanya kita harus punya bestie lah istilah kalau anak muda sekarang ya.
Harus punya teman.
Kalau apa ada bahasa lainnya itu apa namanya tuh?
Jadi kita harus punya support system.
Yang bisa mengangkat diri kita untuk berjalan dalam jalan hijrah itu.
Nah, sampai titik ujungnya adalah tujuan.
Orang akan menemukan jalan hijrah yang istiqomah kalau dia punya tujuan.
Dari apa yang dia jalani.
Maka hijrah jangan karena oleh.
Jangan karena oleh-oleh.
Hijrah jangan karena seseorang.
Hijrah jangan karena sesuatu gitu ya.
Kan diperingatkan dalam hadis itu.
Barang siapa yang berhijrah karena urusan dunia.
Maka boleh jadi dia hanya mendapatkan dunia.
Tapi dia tidak mendapatkan nikmat dari hijrah yang dia jalankan.
Barang siapa yang berhijrah karena seorang wanita yang dia cintai.
Mungkin dia hanya akan mendapatkan wanita yang dia cintainya.
Tapi dia gak akan mendapatkan nikmat dari hijrah yang dilakukannya.
Kenapa ada orang yang hijrah tidak istiqomah?
Dan karena tujuan yang tidak pasti.
Nah, itu tadi ya.
Ahilman, sudah ada pertanyaan yang masuk dari netizen.
Kita simak bersama-sama.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jadi saya memiliki seorang teman yang baru saja berhijrah.
Namun belakangan ini beliau terlihat seperti mulai menjauhi keluarganya.
Dengan alasan tidak mau terpengaruh dengan kebiasaan lamanya yang buruk.
Lantas bagaimana sih Ustadz Islam memandang hal ini?
Dan apa saja yang sebaiknya teman saya ini lakukan?
Terima kasih, Ustadz.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ini pertanyaan dari Mbak Resti.
Seorang karyawan swasta.
Dan mungkin menjadi pertanyaan banyak orang.
Kayaknya kok kalau sudah hijrah jadinya eksklusif.
Tertutup, nggak mau bergaul gitu.
Karena merasa kayaknya takut terpengaruh.
Sebenarnya harusnya seseorang yang sudah hijrah itu bersikapnya seperti apa sih Ahilman?
Kalau kita gambarkan prosesnya ya.
Jadi ketika seseorang itu berhijrah.
Dia menemukan banyak kebaikan dalam hidup.
Dia mulai memperbaiki diri.
Dia merubah kebiasaan buruk jadi kebiasaan baik.
Nah, ketika dia sudah mantap dengan hijrahnya.
Maka nextnya dia istiqomah dengan amalnya.
Maka ada yang bilang hijrah itu mudah.
Yang susah istiqomahnya. Ya.
Maka nanti dari hijrah.
Nah, setelah dia istiqomah.
Maka dia naik level lagi.
Dia mulai ngajak orang.
Dia mulai kemudian mempengaruhi orang.
Tapi ada level lagi yang lebih tinggi.
Bagaimana setelah dia hijrah.
Dia menghadirkan apa ya?
Persaudaraan di antara sesamanya.
Bukankah itu yang Nabi lakukan ketika ke Madinah?
Mempersaudarakan antara kaum Ansor dan Muhajirin.
Yang tentu ini dua hal yang berbeda kan.
Yang satu berangkat dari Mekah dengan segala keadaan sulitnya.
Yang kedua di Madinah dengan segala keadaan nikmatnya.
Mereka dipertemukan, dipersaudarakan oleh Nabi SAW.
Ini bab yang harus kita evaluasi sebenarnya.
kalau ada sesuatu
Kalau ada seseorang yang mengatakan dia sudah berhijrah.
Tapi dengan hijrah malah memutuskan ukhwah.
Malah menimbulkan permusuhan.
Malah menghadirkan pertengkaran.
Berarti ada track yang tidak sesuai dengan apa yang kita inginkan gitu.
Nah, barangkali husnuzonnya adalah.
Bukan eksklusif mungkin.
Mungkin dia lebih memilih saja menjaga jarak.
Untuk melembutkan hatinya.
Karena dia belum kuat untuk kembali ke tempat itu.
Memang kadang-kadang orang tuh harus meninggalin tempat yang tidak baik.
Karena sebagian orang mungkin gak kuat dengan perjalanannya.
Satu kali dikisahkan ada seseorang yang.
Dia itu ahli maksiat.
Semua maksiat dia lakukan.
Dan dia sudah berusaha meninggalkan apa pun.
Maka kemudian dia tanya kepada gurunya.
Aku sudah berusaha meninggalkan semua.
Tapi ada yang satu aku gak bisa tinggalkan.
Berhenti minuman keras.
Tapi makin aku mau berhenti, makin gak bisa berhenti.
Sukakah mereka juga minuman keras?
Iya, semua teman-teman saya minuman keras.
Karena yang membuatmu tidak bisa berhenti minum minuman keras.
Bukan karena hanya dirimu.
Yang membuat dirimu menuntut untuk minuman keras.
Berarti kadang-kadang kita harus tinggalin dulu.
Kasih space dulu juga ya.
Tapi justru untuk menguatkan hati kita.
sambil mengukur diri ya
Sambil nguatin diri.
Agar saat nanti kita kembali.
Kita punya kekuatan.
Kan hidup ini hanya dua kan.
Mau jadi player.
Mau jadi pemain.
Atau mau jadi pengikut.
Kalau kemampuan kita nggak bisa ngaruh mempengaruhi orang lain.
Berarti kita mundur deh.
Untuk mundur sejenak.
Bukan untuk membencinya ya.
Tapi untuk melatih hati ini.
Agar semakin kuat ketika ketemu dengan mereka kembali gitu.
Kalau ada keburukan.
Tapi jangan benci orangnya.
Kalau ada orang yang berbuat maksiat.
Tapi jangan benci orangnya.
Kalau di hati ini.
Tidak ada kebencian kepada orangnya.
maka akan ada doa yang kita panjatakan
dan kita akan mencari
Kita panjatkan kepada Allah.
Agar orang itu berubah.
Tapi kalau hati ini udah benci sama seseorang.
Susah kayaknya mau doain aja susah ya.
Ketutup hidayah untuk mendoakan orang yang kita ingin berubah itu.
Ahilman, kita akan masih lanjutkan.
Perbincangan soal jalan hijrah ini.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali.
Terima kasih pemirsa.
Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan.
Dalam episode Jalan Hijrah.
Kita lanjutkan lagi, Ahilman.
Bicara soal hijrah.
Kita banyak sekali melihat.
Ya itu tadi ya.
Fenomena hijrah begitu ya.
Tidak hanya hijrah.
Tapi juga berdakwah.
Tidak hanya berita baik ya.
Yang kita lihat ya.
Tapi kan ada juga contoh-contoh.
Banyak di antara kita yang juga berguguran.
Di jalan hijrah dan juga jalan dakwah.
Kalau kita boleh mengamati dan jadikan ibroh.
Gimana ya caranya supaya bisa tetap istiqomah?
Jalan kebaikan itu penuh terjal ya.
Penuh cobaan gitu.
Tetapi kita harus bisa memaknai.
Setiap ujian yang datang itu.
Cara Allah mengangkat derajat kemuliaan kita.
Apa sebab orang bisa berguguran di tengah jalan?
Dari hijrah yang dia lakukan.
Boleh jadi indikator agar hijrah istiqomahnya.
Dia tidak penuhi.
Mungkin niatnya di awal belum lurus.
Ketika dia berhijrah karena nafsu.
Ya mungkin karena.
Apa sesuatu yang kemudian.
Udahlah pokoknya jalan aja dan seterusnya.
trend kadang kadang juga ya
Tren gitu kan.
Nah, yang kedua karena kurang ilmu.
Maka hijrah butuh ilmu.
Menyampaikan kepada siapa pun teman teman kami gitu.
Ketika bertanya pada satu hal.
Orang yang ketika mendapatkan satu kebaikan kan.
Pengennya langsung gitu.
Dasarkan dia dengan ilmu yang makin kuat.
Berarti kalau ada ilmu ada guru.
Cari yang bisa menuntunnya pada kebaikan.
Kita olahraga fisik aja ada instrukturnya.
Masa urusan hati gak ada instrukturnya?
Gak ada pembimbingnya.
Berarti ada gurunya.
Maka carilah itu.
Nah, atau yang ketiga.
Boleh jadi karena circle-nya belum kuat.
Dia pengen hijrah tapi di tengah jalan.
Mungkin ujiannya luar biasa.
Karena juga teman temannya tidak mendukung kebaikan dia.
Maka segera tuh.
Nah, yang keempat.
Mungkin tujuannya belum clear selama ini.
Maka nanti dalam proses hijrah.
Keyakinan bahwa Allah memberikan banyak pahala kepada orang berhijrah.
Orang yang berhijrah itu disayang Allah.
Kalau ada di antara kita.
Yang dimudahkan untuk berbuat kebaikan.
Hakikatnya karena Allah mencintai kita.
Karena Allah menyayangi kita.
Bukan semata-mata maunya kita.
Allah yang berikan rahmat kepada kita.
Tidak pernah sholat tahajud.
Tapi kemudian perlahan tapi pasti.
Dia menjadi hobi sholat tahajud.
Karena Allah lembutkan hatinya.
Allah cintai dirinya.
Maka minta sama Allah agar Allah mencintai kita terus menerus gitu.
Kita disayang sama manusia aja senangnya minta ampun.
Apalagi disayang Allah.
Dan bagaimana gambaran Allah menyayangi hambanya?
Allah akan arahkan hambanya pada kebaikan dan ketaatan.
Jadi sebenarnya janji Allah kepada hambanya yang berhijrah itu apa sih?
Jadi kita harus pegang teguh itu ya.
Satu, orang berhijrah itu disayang sama Allah.
Boleh jadi dunia dia kehilangan.
Boleh jadi apa ya yang dia cintai selama ini kehilangan.
Tapi di saat yang bersamaan dia dicintai Allah.
Itu jauh lebih berharga daripada apa pun.
Maka bukankah dulu para sahabat di Mekah meninggalkan banyak hal?
Meninggalkan rumahnya, meninggalkan tempatnya, meninggalkan semua yang dicintainya.
Dengan keyakinan bahwa Allah sedang mencintainya dengan hijrah ini.
Maka nanti next yang kedua, lihat.
Makin dia istiqomah dengan hijrah, maka yang kedua.
Allah akan gantikan semua yang hilang dengan yang lebih baik.
Dan memang itu adalah bagian dari ujian hijrah.
Maka ini kadang orang itu tidak memahami bahwa ujian yang datang itu.
Adalah cara Allah sedang mengukir balasan kebaikan di waktu yang akan datang gitu.
Jadi dia ridho aja, terima, jalani.
Sampai kapan? Sampai tuntas.
Maka nanti Allah akan ganti.
Bahkan di Quran disebutkan Allah menggantinya dengan muraghaman kathira wasa'ah.
Allah ganti dengan yang lebih baik.
Dan lebih luas daripada apa pun.
Maka lebih baik kehilangan sesuatu karena Allah.
Daripada kehilangan Allah karena sesuatu.
Kemudian diganti dengan yang lebih baik.
Yang ketiga, diampuni dosa-dosanya.
Jadi perilaku dia yang dulu yang banyak salah.
Kemudian dia hijrah.
Maka semua diampuni.
Baik, Masya Allah.
Ahilman, tidak terasa kita sudah sampai di penghujung acara.
Ini luar biasa loh.
Pembahasan tentang jalan hijrah.
Kayaknya harus ada next episode.
Karena kebetulan kan Ahilman di Bogor membina komunitas teman hijrah.
Jadi banyak anak anak muda yang dengan izin Allah.
Kita hadirkan kesempatan untuk berhijrah sama-sama.
Part 2 ya.
Insya Allah ya.
Dan sebagai penutup seperti biasa pemirsa.
Ustadz Hilman Fauzi akan menyampaikan doa penutup.
Baik, pemirsa CNN Indonesia yang dicintai Allah.
Di akhir pertemuan ini.
Mari sama-sama kita lembutkan hati.
Tenangkan perasaan kita.
Angkat kedua telapak tangan kita.
Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Silahkan aminkan dalam hati masing-masing.
Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim.
Duhai Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Sayangi kami ya Allah.
Cintai kami ya Allah.
Bimbing agar hidup kami semakin lebih baik daripada hidup kami yang sebelumnya.
Allah, kuatkan kami untuk berhijrah.
Allah, kuatkan kami agar istiqomah.
Allah, jadikan kami hambamu yang yakin bahwa ketetapanmu adalah yang terbaik untuk kami.
Allah, masukkan kami nanti ke dalam surga.
Jauhkan kami dari siksa api nerakamu.
Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah.
Rabbana atina fid dunya hasanah.
Wa fil akhirati hasanah.
Wassalamun alal mursalin.
Juga Pemirsa, usai sudah perjumpaan kita dalam Gapai Kemuliaan hari ini.
Saya Mladia Rahma dan juga Ustadz Hilman Fauzi undur diri.
Insya Allah kita akan jumpa lagi pada Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah.